Dari pembunuhan sadis yang dilakukan suami terhadap istrinya di Bekasi, Jawa Barat.
Kepolisian telah mengungkap motif pembunuhan, namun pihak keluarga tidak terima motif dibalik pembunuhan tersebut.
Kakak korban mengungkap sebelum ditemukan tewas, pelaku dan korban sempat terlibat cekcok dipicu utang piutang.
Kanit Reskrim Polsek Cikarang Barat AKPM Said Hasan mengungkap.
Tetangga korban sempat mendengar percekcokan antara pelaku ND dan korban Mega Sriani Dewi.
Sesaat sebelum korban tewas di rumah kontrakannya di Kampung Cikedokan, Cikarang Barat.
Menurut kakak kandung korban, Deden Suryana, informasi yang diterima pihak keluarga sebelum ditemukan tewas,
Korban terlibat cekcok dan mengaku lelah membayar hutang-hutang pelaku.
Motif sesungguhnya itu didasari oleh faktor sakit hati. Jadi pelaku sakit hati didasari oleh sakit hati itu oleh faktor ekonomi. Karena berdasarkan informasi kita dapat. Bukan masalah cemburu bukan, Bang?
Tidak ada pihak ketiga ya? Nggak ada, nggak ada. Masalah ekonomi dan pelaku sakit hati karena perkataan dari korban.
Masalah ekonomi jadi pemicunya.
Ekonomi juga kurang tahu, cuman dari saksi tetangga sampingnya sebelum kejadian pembunuhan itu.
Tetangga dengar adik saya ngomong, gue capek bayar utang lu terus, kayak gitu.
Pihak keluarga korban tidak yakin kasus pembunuhan dipicu masalah ekonomi lantaran pelaku dan korban telah bekerja.
hanya saja korban
hanya saja korban
Korban kesal harus membayar hutang pelaku.
Saat ini kedua anak korban diasuh oleh orang tua korban dan dalam pengawasan Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Pihak keluarga pun berharap polisi memberikan sanksi seberat-beratnya.
Sebelumnya warga Kampung Cikedokan, Desa Sukadanau, Kecamatan Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Digemparkan dengan adanya kasus pembunuhan yang dilakukan suami terhadap istrinya sendiri.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.